Kementerian Agama merilis daftar 200 penceramah yang direkomendasikan dan sempat menimbulkan polemik.
Menanggapi hal ini, Kemenak menegaskan daftar ini akan terus diperbarui.
Seperti dikutip dari detik.com, ada kriteria yang harus dipenuhi untuk masuk dalam daftar 200 nama mubalig rekomendasi Kemenag.
Kriteria itu antara lain adalah mempunyai kompetensi keilmuan agama yang mumpuni, reputasi yang baik, dan berkomitmen kebangsaan yang tinggi.
Sebelumnya, daftar 200 mubalig rekomendasi Kemenag ini sempat menuai pertanyaan dari Komisi 7 DPR.
MUI juga meminta daftar 200 mubalig rekomendasi ini tak memunculkan polemik.
Sementara itu penceramah Yusuf Mansur menilai rilis 200 nama mubalig oleh Kementerian Agama dapat menimbulkan perpecahan.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Melalui akun Instagram.
Yusuf Mansur. Meski namanya masuk daftar tersebut, dirinya tak ingin daftar nama itu menimbulkan perpecahan di kalangan ustadz maupun masyarakat.
Yusuf mengingatkan kepada masyarakat agar tetap tenang dan tidak menolak penceramah yang tidak masuk dalam daftar itu.
Dia pun lebih ataupun mengaku lebih senang jika namanya tidak masuk dalam daftar tersebut karena ia ingin lebih banyak belajar dari para pendahulunya yang justru tidak masuk dalam rilis Kementerian Agama.
Dan untuk mengkonfirmasi terkait daftar 200 mubalig yang sudah dirilis oleh pihak Kementerian Agama, kita sudah terhubung via sambungan telepon dengan Bapak Mastuki, Kepala Biro Humas Data dan juga Informasi Kementerian Agama.
Selamat malam Pak Mas Tuki.
Selamat malam, Mbak Rehat.
Baik, Pak Mastuki, mungkin Anda bisa jelaskan terlebih dahulu ya Pak Mastuki, ini sebenarnya apa yang menjadi latar belakang kemudian Kementerian Agama merilis ada nama 200 mubalig.
Yang direkomendasikan oleh Kementerian Agama.
Ya, dari sejak beberapa bulan yang lalu sebenarnya isu ini sudah kita godok berkenaan dengan pertama, ada banyak masukan yang masuk ke Kementerian Agama berkaitan dengan nama-nama penceramah yang bisa direkomendasikan oleh Kementerian Agama.
Untuk bisa mengisi terutama di.
Masjid-masjid, kementerian, lembaga, BUMN, BUMD.
Nah, kemudian itu ditindaklanjuti dengan beberapa pertemuan bersama pengurus masjid di kementerian, lembaga, BUMN dan BUMD.
Nah, sebelumnya juga ada pertemuan bersama organisasi para dai, juga dengan ormas-ormas mengenai.
Skema untuk penyusunan daftar gitu yang kemudian menjadi rilis dari penceramah-penceramah yang bisa direkomendasikan.
Nah, dari pertemuan itulah kemudian kami berkomunikasi dengan ormas, dengan pengurus-pengurus masjid dan beberapa tokoh ulama.
Yang ini beberapa berjalan beberapa kali, yang kemudian menghasilkan kurang lebih 200 yang.
Yang ada di rilis itu.
Oke, baik Pak Mas Tuki, artinya yang memasukkan 200 nama ini ataupun yang menilai kira-kira siapa yang boleh, siapa yang tidak,
Atau siapa yang direkomendasikan, bukan dari Kementerian Agama sendiri, tapi ada satu forum bersama dengan para ulama yang lain.
Dari Ormas Islam dan sebagainya. Siapa kemudian yang menjadi penentu utamanya, Pak Mas Tuki?
Ya, tentu kami sangat percaya kepada ormas dan pengurus-pengurus masjid dan tokoh-tokoh yang memberikan usulan nama-nama.
Ini karena mereka sejatinya yang memiliki kewenangan, karena mereka tahu persis siapa dai-dai, penceramah-penceramah yang menurut mereka memiliki kualifikasi.
Yang kemudian dalam rumusan kriteria itu di dua hal, yaitu kualifikasi keilmuan, kemudian ditambah dengan integritas.
Yang itu kepada pengalaman, semua pengalaman yang sudah mereka bertahun-tahun berceramah dan seterusnya.
Situ kemudian Kementerian Agama menambahkan satu kriteria lagi berkenaan dengan komitmen kebangsaan.
Karena kenapa Kementerian Agama selama ini sangat concern terhadap moderasi agama yang itu dikaitkan dengan komitmen kebangsaan.
Sehingga tiga kriteria itulah yang menjadi penentu dari nama-nama usulan tadi yang berasal dari masyarakat, kemudian kita berikan list.
Tapi itu pun.
Karena ini sifatnya baru usulan yang belum sepenuhnya mengakomodir dari para penceramah.
Karena itu kami tegaskan ini data yang dinamis, bukan data statis yang berarti bahwa di luar 200 kemudian tidak.
Ini kan belum selesai untuk masukan masukan.
Oke, baik Pak Mas Duki. Artinya masih bisa berubah lagi nama-nama ini atau masih bisa bertambah lagi?
Ya, karena itu yang sudah kita.
Sampaikan. Makanya insya Allah minggu ini mulai hari Senin kita akan lebih sistematisasi lagi untuk bagaimana cara atau mekanisme masyarakat, lembaga yang mengajukan.
Nanti akan banyak karena ini kan responnya juga cukup variatif.
Ya, yang sangat menghargai ini adalah bagian dari cara demokrasi.
Nah, karena itu kami akan nanti salurkan bagaimana masukan.
Misalnya ada nama-nama.
Sekali lagi kami tidak ada pretensi dari Kementerian Agama bahwa ini memilah.
Apalagi memecah belah, berniat untuk itu bahwa ini ada penceramah yang direkomendasi dan ini yang tidak direkomendasi.
Tidak semata-mata karena hubungan antara agama dan negara di Indonesia itu tidak memungkinkan pemerintah melakukan sampai hal-hal semacam itu.
Ini untuk memudahkan.
Sebagian besar masyarakat yang menginginkan mendapatkan informasi berkenaan dengan ceramah-ceramah agama.
Kira di media kami kerap kali.
Televisi.
Siapa ini penceramah yang cocok?
Nah, kami tidak mendapatkan data itu karena selama ini penceramah-penceramah itu di kalangan ormas pengurus-pengurus masjid.
Dan seterusnya yang menggunakan mereka selama ini. Nah,
Kemudian kita kumpulkan di Kementerian Agama.
Sebenarnya prosedurnya begitu.
Oke, baik Pak. Kami yakin bahwa sebenarnya tujuan ini menjadi baik sebenarnya bagi kehidupan beragama dan juga berbangsa dan juga bernegara begitu ada rekomendasi ini.
Tapi kemudian bahwa ada pihak-pihak yang mungkin saja merasa kecewa atau kemudian menilai ini menuai polemik karena seolah-olah ada pemisahan antara penceramah yang direkomendasikan dan juga yang tidak.
Ini bagaimana Pak Mas Duki?
Ya itulah tadi bahwa yang istilah kita rekomendasikan sejatinya yang terjadi adalah direkomendasi oleh ormas, lembaga-lembaga, tokoh dan seterusnya.
Bukan direkomendasi oleh Kementerian Agama.
Karena kami memfasilitasi tadi untuk usulan itu, karena sekali lagi yang tahu bahwa ini penceramah ini memenuhi kualifikasi, memenuhi kriteria tadi.
Itu adalah yang menggunakan mereka selama ini.
dan juga panjangnya bahwa ingin tema tema persekutiran dan juga ukuran dan pertempuran apa yang sudahoding dan sekitar itu
jadi jadi ini adalah pernyataan yang tetap cuma pembutuhan langkah langkah langkah ini oleh penceramah pria tersebut atau harusnya punya teman teman lain
Kemudian kita pada saat menyampaikan perlunya standarisasi khotib, itu kan sebenarnya ini rangkaian yang tak terpisah.
Keinginan banyak masyarakat yang mungkin ini bagian dari silent majority.
Itu mereka sebenarnya menginginkan ada ceramah-ceramah yang sifatnya damai, mengajak kepada kebaikan.
Tidak pada sampai ujaran kebencian yang memecah belah dan seterusnya.
Itu banyak sekali. Baik.
Inilah respon kita, tapi sekali lagi bahwa.
Untuk kemudian menjudgment bahwa si A, si B, dan seterusnya.
Itu dari masyarakat sendiri ya.
Baik, kita tentu berharap tidak ada polemik setelah ada rilis ini.
dan kita akan tunggu nanti seperti perkembangan terbaru dari kementerian agama
Berkaitan dengan 200 nama mubalik yang dirilis oleh Kementerian Agama.
Terima kasih Pak Mastuki, Kepala Biro Humas, Data dan juga Informasi Kementerian Agama Republik Indonesia.
Pernyataan Presiden Joko Widodo yang mempertanyakan kebijakan subsidi harga BBM di masa pemerintahan SBY.
Dinilai Partai Demokrat.
Dapat mempengaruhi sikap Demokrat untuk Pilpres mendatang.
Kami akan hadirkan bahasannya sesaat lagi.